Kita ke informasi mengenai pilkada. 15 Februari 2017, sekitar 7 juta warga DKI Jakarta yang masuk daftar pemilih tetap akan mengikuti pemilihan calon gubernur dan wakilnya untuk periode 2017 hingga 2020.
Sejumlah persiapan terus dilakukan untuk menyambut pesta demokrasi tersebut.
Tinggal satu hari lagi pemilihan kepala daerah dilakukan serentak di 101 daerah di Indonesia, termasuk DKI Jakarta.
KPU Provinsi DKI Jakarta memiliki tiga kategori pemilih yang dapat merealisasi haknya untuk dapat mengikuti mekanisme pemilihan di TPS. Pertama adalah pemilih yang terdaftar di dalam DPT, mereka nanti langsung bisa
Hak pilih mulai pukul 7 sampai dengan pukul 13. Nah, yang kedua adalah pemilih yang terdaftar dalam DPT, tetapi pada hari pemungutan suara tidak bisa menggunakan hak pilih di TPS di mana yang bersangkutan terdaftar. Nah, yang bersangkutan juga bisa menggunakan hak pilihnya dengan menggunakan surat keterangan pindah memilih atau A5 yang bisa didapatkan dari kantor ke kelurahan PPS di mana di situ berkantor, dan kemudian nanti ditujukan kepada TPS di mana yang bersangkutan dituju.
Nanti yang demikian ini saat menggunakan hak pilih nunjukkan A5-nya disertai dengan KTP-nya.
Nah, yang ketiga adalah kategori pemilih yang secara administratif sebenarnya punya hak pilih, tetapi belum terdaftar di dalam DPT.
Ini dikategorikan sebagai pemilih tambahan.
Nanti pemilih tambahan itu kalau menggunakan hak pilih, dia tunjukkan KTP elektroniknya atau surat keterangan dari Dinas Kependudukan bahwa yang bersangkutan sudah melakukan perekaman ditambah dengan kartu keluarga aslinya.
Untuk memastikan bahwa yang bersangkutan memang warga di situ, yang bersangkutan memang warga DKI, sehingga nanti yang bersangkutan bisa menggunakan hak pilih.
Nah, mereka bisa memilih mulai pukul 12 sampai dengan pukul 13.
Sementara itu, setelah sempat terkendala cuaca buruk,
Akhirnya pengiriman logistik Pilkada DKI Jakarta untuk Kabupaten Administrasi Kepulauan Seribu akhirnya bisa terdistribusi. Nanda Rosandi, CNN Indonesia.